Paman sudah memfitnah orang yang tidak bersalah juga.
Fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan, Paman.
Ampuni paman.
Paman.
Jangan minta maaf kepadaku.
Minta maaflah kepada Sekar Arum.
Selain meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa.
Ampuni paman, Nyimas.
Ki Aman. Ki Amin. Ki Amin. Kamarana ieu teh? Ah, jangan-jangan di dalam.
Kalabur tuh.
Aduh, aduh, aduh.
Oh, nyarumput di dieu.
Kenapa dia pulang seorang diri?
Mana Raden Surawisesa?
Dan Paman Curali.
Mumpung dia sedang sendirian.
Aku bisa menyergapnya.
Aku yakin dia tahu siapa pembunuh ayahku.
Kenapa paman membunuh Ki Selo?
Siapa yang bilang paman yang membunuh Ki Selo?
Tidak usah berkelit, Paman.
Aku sudah tahu semuanya.
Jurus yang pembunuh itu pakai.
Jurus yang paman tunjukkan.
Di halaman pendopo.
Seperti ada sesuatu yang terjadi pada dia.
Aku harus mencarinya.

Saya dan Curaling yang membunuh Adipati Arya.
Tunggu Nyimas.
Tapi semua ini bukan atas kemauan.
Tapi semua ini atas perintah Gusti Prabu Amuk Marugul.
Jangan bicara sembarangan.
Ayahku pengikut setia Kerajaan Japura.
Tidak mungkin dia membunuh ayahku.
Gusti Amuk Marugul punya rencana tersendiri.
Untuk membunuh Adipati Arya.
Untuk memfitnah Kian Santang.
Agar terjerat hukuman mati.
Kalian benar-benar biadab.
Kalian membunuh ayahku yang tidak bersalah apa-apa.
Ampuni aku, Raden.
Aku tidak melakukan ini.
Atas kemauanku sendiri.
Tapi aku melakukan ini atas perintah, Raden.
Jangan minta ampun kepadaku.
Karena dia yang bisa menjatuhkan.
Hukum kisos kepada paman.
Paman sudah membunuh orang yang tidak bersalah.
Paman sudah memfitnah orang yang tidak bersalah juga.
Fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan, Paman.
Paman mengaku bersalah.
Ampuni Paman, Raden.
Jangan minta maaf kepadaku.
Minta maaflah kepada Sekar Arum.
Selain meminta ampun kepada Allah.
ampuni paman mas
Aku.
ampuni paman mas
ampuni paman mas
ampuni paman mas
ampuni paman mas
ampuni paman mas
ampuni paman mas
ampuni paman mas
ampuni paman mas